Penyidikan kasus pelecehan seksual belasan bocah yang dilakukan YS.
Seorang ibu muda pedofilia terus didalami aparat Polda Jambi.
Senin pagi petugas telah memeriksa suami tersangka.
Kepada aparat, suami tersangka mengaku bila istrinya kerap mengancam.
Menganiaya anak kandung dan dirinya sendiri jika hasrat seksualnya tidak dipenuhi.
Tersangka diduga memiliki kelainan seksual terhadap anak.
Serta senang bila perilaku menyimpangnya disaksikan orang lain.
Bahwa ada perilaku yang dianggap menyimpang.
Seperti keterangan bahwa di hari Kamis malam.
Si suami ini melihat secara langsung bahwa si tersangka itu melukai dirinya.
Sementara 6 dari 17 orang anak korban pelecehan kini menjalani pemeriksaan.
Dan pendampingan psikologi dari petugas Polda Jambi.
pertanyaan dari pemeriksaan polda jambi
Periksa pendalaman kasus, nah, itu satu.
Kemudian pemeriksaan untuk psikologinya juga, karena buat diajukan nanti ke pengadilan.
Dalam kasus ini tersangka YS diduga memaksa belasan anak menyaksikan dirinya bersama suaminya.
Berhubungan badan dan memegang alat vital.
Kepada korban perempuan, tersangka meminta para korban mengintip dari jendela.
Para korban yang masih di bawah umur diancam.
Dengan modus hutang sewa bermain PlayStation atau konsol game.
Dari olah TKP, aksi pencabulan terjadi di rumah tersangka yang berkedok tempat penyewaan PlayStation.
Seluruh ruangan di rumah tersangka menjadi lokasi pencabulan.
Warga sekitar tidak menyangka rumah tersangka menjadi lokasi pencabulan.
Lantaran kesehariannya tersangka berperilaku baik dan ramah.
Kayak mana kayak itu kan.
Tidak ada, baguslah, ramah.
seperti mana seperti itu kan
Ramah, baik juga, dak jahat-jahat nian lah.
Sebelumnya pada Jumat, penyidik di Treskrimum Polda Jambi menetapkan ibu muda berusia 25 tahun.
Sebagai tersangka atas pelecehan belasan bocah laki-laki dan perempuan di Jambi.
Sementara jumlah korban yang sebelumnya 11 orang menjadi 17 orang anak.
Setelah menggelar olah TKP,
Para korban yang sebelumnya enggan melapor tiba-tiba mendatangi polisi.
Mengadu bila juga menjadi korban.
Arven Kennedy, Kota Jambi.